Itu penak kayu putih, Mas, timbang kayu.
Yang besar-besar itu.
Nak menurut saya loh gitu.
Caranya ya dirawat.
Misalnya ya dirawat, saya tidak boleh keluar.
Kalau tidak mau kalau rahasia-rahasia itu keluar.
Saya tidak mau lah.
Cerita tentang hutan dan polemik pelestariannya.
Tidak habis kita dengar.
Menjadi negara dengan wilayah hutan yang luas.
Membuat Indonesia selalu jadi sorotan dunia.
Sedikit saja membiarkan penebangan.
Maka.
Akan jadi bulan-bulanan.
Cerita seorang penjaga yang mendedikasikan hidupnya.
Seakan memecah kebekuan.
Ia menjadi penyejuk di kala masalah hutang.
Selalu memainkan peran tak terduga.
Di tengah rumitnya tata kelola.
Cerita yang menyejukkan sektor perhutanan ini.
Datang dari seorang penjaga bernama Rustam.
Pria yang mendiami sebuah kawasan hutan di Grobogan.
Jawa Tengah itu.
Tidak hanya menjaga.
Tetapi sekaligus merawat hutan.
Yang tersisa di Pulau Jawa.
Rustam, pria kelahiran 19.
Mendiami sepetak hutan yang masuk dalam kawasan pengelolaan.
Perum Perhutani, Divisi Regional.
Jawa Tengah.
Hutan yang berdampingan dengan desa Genengadal.
Kini lebih banyak berupa hutan kayu putih.
Telah 35 tahun.
Pria yang akrab di sapa Mbah Rustam ini.
Untuk merawat hutan.
Sampai pada akhirnya.
Yang mengkhususkan diri.
Melestarikan pohon kayu putih.
Saya nggarap di hutan.

Saya beli, Mas.

itu saya beli
Hari ini udah meninggal.
Saya di sini udah.
Selama puluhan tahun.
Rustam menjadikan tanah petak tujuh.
Seperti tempatnya bermain.
Meskipun awalnya ditumbuhi tanaman lain.
meskipun awalnya ditumbuhi tanaman lain
Memilih merawat kayu putih.
rustam memilih merawat kayu putih
Ini sebagai kompromi untuk tetap bisa tinggal.
Di tanah negara.
Ya, perubahan tata.
yang kini cenderung memudidayakan kayu putih
Kini cenderung membudidayakan kayu putih.
Memanfaatkan pula kecakapan Rustam.
Dalam menjaga hutan.
keahlian merawat pohon supaya terbebas dari hama rayap
Keahlian merawat pohon supaya terbebas dari hama rayap.
Ia lakukan dengan caranya sendiri.
tanah yang ditempatinya memiliki tuan
Tanah yang ditempatinya memiliki.

Tetapi ikatan emosional dirinya dengan hutan.
Tak bisa dipungkiri.
Bahkan, kini ia ikut membantu produktivitas lahan.
Yang menghasilkan pendapatan negara.
Atau yang biasa dipanggil warga desa sebagai.
Tak pernah sekolah.
Ia juga tidak bisa membaca dan menulis.

Kedekatannya dengan hutan membawanya menjadi.
Sosok yang dibutuhkan dalam.
Kelangsungan hidup pohon-pohon yang

Mbah sempat sekolah enggak?
Terus kalau misalkan tidak sekolah itu kenapa, Mbah?
Nganu, Mas, ndak punya ongkos.
Tidak sempat belajar baca tulis.
Tidak pernah, Mas.
Sekarang pun nggak bisa baca tulis.
sekarang pun ndak bisa baca tulis
Bibit kayu putih yang dibudidayakan Rustam sanggup bertahan dari serangan rayap.
Kabar ini pun didengar Perhutani.
Di saat yang bersamaan, bibit generatif yang ditanam perusahaan negara mudah digerogoti rayap.
Sehingga menimbulkan kerugian.
Rustam kemudian digandeng untuk bekerja sama.
Pada 2005, ia menjadi mitra Perum Perhutani dalam persemaian kayu putih.
Pria yang memiliki dua orang anak itu sudah lama mengamati.
Bagaimana Perhutani menanam kayu putih?
Namun sering kali gagal.
Dengan caranya sendiri, ia memutuskan melakukan teknik vegetatif.
Cara stek pucuk menjadi teknik paten pada jutaan pohon yang kemudian dihasilkannya.
Inilah simbiosis mutualisme antara Rustam dengan Perhutani.
Memiliki keunggulan menghasilkan bibit kayu putih yang tahan rayap.
Rustam secara langsung berkontribusi.
Pada konservasi sekaligus produktivitas hutan.
Kawasan yang masuk dalam Kesatuan Pemangkuan Hutan atau KPH Gundih itu.
Secara imbal balik memberikan manfaat.
Kabaya Gundih ini menguasai sekitar 30.000 hektar lahan.
Di situ terbagi menjadi beberapa.
Dari 30.000 hektare itu ada satu BKPH yang khusus untuk tanaman kayu putih.
Itu sekitar 3.000 hektare.
Sisanya dari 9 BKPH itu kami masih menangani tentang kayu.
Dalam hal ini adalah jati dan mahoni, ada sedikit sonokeling.
Kendala kayu putih di sini, kita harus punya 5.000 pohon per hektar.
Tapi selama ini yang ada kita existing 2000 hektare.
Itu paling rata-rata per hektar kita hanya punya 2.000 pohon.
Masalahnya adalah kematian.
Dan kematian ini.
Banyak dikenakan, banyak sekarang adalah kena rayap.
Nah, kita nanti akan mencoba peran seseorang tokoh di sini.
Untuk mencoba kita berperan kolaborasi untuk membangun hutan.
Bagaimana masalah rayap minimal bisa tereliminir.
Kini, jutaan bibit kayu putih tahan rayap sanggup diproduksi Rustam sesuai permintaan.
Bersama warga yang tergabung dalam lembaga masyarakat desa dan hutan.
Ia sanggup membibitkan jutaan pohon baru untuk ditanam di hutan produksi.
Kita membantu Ketua LMDH Mbah Bastam itu.
Ya, dari membuat pembibitan.
Terus masukin tanah yang di dalam kantong plastik untuk persemen itu juga gitu.
Jadi ya segala kegiatan.
Atau dari awal kita juga tahu mungkin ada kegiatan gimana gitu.
Dikasih tahu sama Bastam disuruh datang ke tempat pembibitan.
Ratusan warga terlibat dalam kegiatan bersama LMDH yang dipimpinnya.
Rustam adalah figur utama dalam pelestarian hutan sekitar.
Di mana ia sudah dikenal dekat dengan tumbuhan dan binatang yang ada.
Berkeliling setiap hari.
Menjaga hutan dari gangguan penerabas juga ia lakukan.
Ia tak rela hutan yang mampu menjaga ekosistem dirusak tangan-tangan jahat.
Jadi Mbah sejauh ini nggak tahu fungsi kayu putih, Mbah?
Misalkan untuk minyak masuk angin itu Mbah.
Belum pernah, Mas.
Kalau masuk angin apa obatnya, Mbah?
Saya tidak mau tahu.
Kalau Mbah sendiri masuk angin nggak pernah?
Buta huruf tidak membuat Rustam berkecil hati.
Rustam percaya ketulusan menjaga pohon dalam kawasan hutan produktif.
Membawa kebaikan untuk sesama.
Rustam adalah sosok yang tegas untuk urusan satu ini.
Baginya, hutan mampu mengobati segala gejala alam.
Tanah akan subur, angin akan terhalau.
Dan binatang-binatang liar mudah mendapatkan makanan.
Jika hutan baik, maka hidup manusia akan baik.
Itulah filosofi Rustam dalam hidup berdampingan dengan hutan.
Ketenangan batin yang muncul akan membawa keharmonisan.
Paling tidak untuk dirinya sendiri.
Itulah mengapa ia jarang mengalami sakit.
Jadi versinya nih, gue versinya sih. Jadi Mbah sejauh ini nggak tahu fungsi kayu putih, Mbah?
Misalkan untuk minyak masuk angin itu Mbah.
Kalau masuk angin apa obatnya, Mbah?
Ya saya tidak mau tahu.
Kalau Mbah sendiri masuk angin nggak pernah?
Kayu putih atau dalam bahasa lain disebut kayu gelam.
Mampu menghasilkan minyak herbal untuk pengobatan.
Di kawasan Kesatuan Pemangkuan Hutan Gundih, Grobogan, Jawa Tengah.
Terdapat satu bagian hutan yang khusus ditanami kayu putih.
Kawasan yang dikuasai badan usaha milik negara itu.
Adalah kawasan di mana Rustam tinggal bersama istrinya.
Di hutan seluas 30 hektare ini, Rustam leluasa merawat kayu putih.
Tanaman tanaman yang sudah berusia 3 tahun selanjutnya akan menjalani proses penyulingan di pabrik milik Perhutani.
Mungkin itu sebuah kelebihan dari Mbah Bastam ya.
Kami sebenarnya juga bingung karena pada saat saya lihat di persemaian.
Sebenarnya juga sama-sama saja.
Artinya pelakuannya seperti biasa kita membuat persemaian.
Terus kemudian kami lihat di hasil tanamannya beliau.
Di sekitar ini, saya lihat tanamannya tumbuh baik.
Jumlah pohonnya per hektarnya juga sesuai dengan yang ditanam.
Di sinilah kayu putih hasil pembibitan Mbah Rustam menjalani proses selanjutnya.
Pabrik di Dusun Krai, Desa Bandung Harjo, Grobogan ini akan mengolah 30-an ton daun kayu putih per hari.
Menjadi sekitar 8 kg minyak kayu putih murni per 1000 kg daun.
Daun hasil panen dari ribuan hektare lahan akan dikeringkan terlebih dahulu selama semalam.
Pengeringan berfungsi mengurangi kadar air dalam daun.
Keesokan harinya, daun yang telah sedikit kering dimasukkan ke dalam 10 ketel.
Sebanyak 24 tenaga borong akan memasukkan daun untuk disuling yang membutuhkan waktu rata-rata 6 jam lamanya.
Pada saat panen tiba, pabrik yang berdiri sejak 1969 ini mampu memasak 4 kali per hari.
Selama 24 jam, proses mendapatkan minyak kayu putih murni terus digenjot.
Untuk memenuhi target perusahaan.
Selama ini KPA Gundih memang pendapatan berasal dari kayu.
Dan semakin lama pendapatan kami semakin turun.
Saat ini rata-rata sekitar 30 sampai 40 miliar pendapatan kayu.
Sedangkan kebutuhan kita untuk bisa menjadi KPH plus itu kita harus butuh sekitar pendapatan 60 miliar.
Di sisi lain, di Kayu Putih 11 BKPA tadi ada 3.000 hektar.
Tetapi untuk yang produktif baru sekitar 2.000 hektare karena yang 1.000 hektare kena sertifikasi.
Sebagai bagian dari strategi usaha, kayu putih adalah potensi.
Mengandalkan kayu keras sebagai hasil produk selama ini, perputaran pendapatan perusahaan belum mencukupi.
Durasi tumbuh kayu yang mencapai puluhan tahun bukanlah waktu yang singkat.
Untuk itu, Perhutani menargetkan kayu putih sebagai produk unggulan baru.
Sehingga dari 2000 hektar itu hanya menghasilkan pendapatan sekitar 7 miliar selama ini.
Atau sekitar 25 ton.
Nah, kita ingin ke depan dengan 5.002 itu kita menaikkan menjadi sekitar 6 kali lipat.
Pendapatan kita menjadi sekitar 40 miliar.
Seiring pengembangan usaha Perum Perhutani KPH Gundih pada produksi kayu putih tentu tidak bisa lepas dari peran Rustam.
Bibit kayu putih yang dibudidayakan adalah hasil olah Karsa Rustam pada tumbuhan.
Ini maksudnya kan luwih.
Koyo mau layar.
Pokoke.
Bangsane pupuk kandang lah maksudnya. Iya. Nang.
Kene barang kan ngawur tur ya.
Marahi ndang. Ora.
Dan seperti inilah interaksi Rustam bersama mitra lainnya.
Yang tergabung dalam lembaga masyarakat desa dan hutan Wana Cengklik Indah.
Mereka berdiskusi dan bersama-sama merawat tanaman kayu putih.
Rayute ngono kuwi.
ini yang harus dikonsumsi oleh rakyat
Ora sak kempet iki aja mbok penek.
Enek ngono kuwi.
Untuk proses penanaman bibit dilakukan seperti biasa.
Tetapi saat masa tanam hingga tumbuh, kayu putih menjalani masa rawan rayap.
Hingga usia panen 3 tahun, pertumbuhan kayu putih perlu dipantau.
Rayap menjadi kendala utama.
Perawatannya ya nek miturut saya.
Loh. Itu penak.
perawatan ini dari mitra saya itu penak kayu putih yang besar besar itu
Caranya ya dirawat.
Misalnya ya dirawat, saya tidak boleh keluar kok.
Kalau tidak mau.
Kalau rahasia-rahasia itu keluar.
Saya tidak mau lah.
Begitulah Mbah Rustam.
Dengan kepolosannya, namun punya peran yang tidak bisa diremehkan.
Ia dan warga lainnya merasa cukup jika kehadirannya sanggup membuat jutaan bibit kayu putih tumbuh subur.
Saya hujan-hujan ya.
tak dua dua dan dua
Ya, saya jalan-jalan di hutan sama anjing.
Saya itu ya keliling kalau jam 2.
cuman ada penelitian
banyak penelitian mentah
Ya tidak bisa jadi.
Membuat Rustam.
Menjadi pribadi yang tegas namun rendah hati.
Sebagai mitra Perhutani, ia adalah garda depan perawat hutan.
Bersama petugas polisi hutan, ia kerap melakukan patroli siang dan malam.
Di bagian lain dari kawasan kesatuan pemangkuan hutan Gundih.
Rustam aktif berpatroli.
Tidak hanya di kawasan tempat tinggalnya.
Namun juga di hutan jati yang tak jauh dari desanya.
Ia ikut merawat hutan produktif kayu kayu keras.
Luasnya kawasan KPH Gundih hingga 30.000 hektare adalah area rawan pencurian.
Bersama petugas dari masing-masing bagian kesatuan pemangkuan hutan.
Ia dilibatkan pada patroli rutin.
Di beberapa kesempatan.
Saya, Mas, ya kepengen hutan itu bisa baik.
Tidak ada gendalan apa-apa.
Kalau orang kampung garap ya aman-aman aja, nggak ada komplain.
Kalau gini kan ada komplain.
Itu kenapa wong hutan meniki baik.
Sejak pemerintah mencanangkan kebijakan perhutanan sosial untuk kesejahteraan masyarakat.
Hidup Mbah Rustam mulai terusik.
Pekarangan yang ditempatinya bertahun-tahun akan beralih pengelolaan.
Itulah ketakutan Rustam akan hari-hari ke depan.
ia bertekad menjadikan hutan tempatnya
Menjadikan hutan tempat tinggalnya.
Sebagai kawasan hutan kayu putih yang punya nilai tinggi.
Baginya dan ratusan warga lainnya.
Meskipun ia tetap menjaga rahasia teknik perawatan kayu putih.
Nah, aku dengar itu kayu putih yang Mbah bibitkan ini kan punya kualitas bagus.
Beda dengan yang misalkan yang ditanam oleh Perhutani.
Itu gimana ceritanya bisa berbeda kualitasnya gitu?
Kalau beda, Mas, itu ada rahasianya kok.
Kalau rasanya ya tidak boleh di luar.
Orang-orang tidak boleh.
Sama Pak ADM, Pak Waka saya pernah disidang di kantor.
Hal itu ditegaskan pula oleh warga lainnya.
Yang tergabung dalam LMDH yang ia pimpin.
Dia punya rahasia sendiri yang tidak.
Sampai sekarang belum dikasih tahu ke orang lain.
Ya mungkin rahasia ya, biar rahasia mungkin gitu.
Tapi untuk kebaikan perhutani dia jaga gitu aja.
Tapi untuk wilayah tidak dibocorkan.
Biar tidak ditiru gitu.
Intinya mungkin seperti itu.
Terdengar seperti kekanakan dengan sifatnya yang polos.
Namun itulah Mbah Rustam.
Tapi jika dicermati dari cerita warga yang ada.
Sepak terjang Rustam dalam menjaga kawasan hutan tidak main-main.
Tidak peduli itu saudara atau keluarganya.
Saat mencoba mengusik hutan.
Rustam tak segan.
Sigap memasang badan.
Saya hujan-hujan ya, saya kepengen kula ya.
Saya jalan-jalan di hutan.
Keliling gitu ya.
Keliling kalau jam 2, jam.
Saya pulang tidur.
Kalau tidak keliling ya tidak bisa.

Bersama seekor anjing peliharaan yang setia mengiringi.
Rustam mengawasi sendiri hutannya.
Saat hutan dirasakan sanggup memberikan manfaat untuk masyarakat.
Ia pun tak segan untuk mengizinkan warga memanfaatkannya.
Dengan satu syarat.
Soalnya dia orangnya jujur.
Kemudian dia sangat cinta dengan lingkungan.
Nah, inilah yang sama dengan kami.
Kita akan membangun hutan.
Nah, di sisi lain.
Mbah Basran ini punya kelebihan.
Nah, kelebihan inilah yang akan kita pakai.
Artinya pada saat kita nanti sudah tercapai 5.000 hektare.
Untuk tanaman kayu putih.
Babasan tetap kita pakai.
Minimal adalah bagaimana merawat.
Memelihara, kemudian kalau perlu.
Seandainya ada KPH lain.
Karena di beberapa KPL lain itu masih ada beberapa yang perlu dikembangkan untuk kayu putihnya.
Mungkin bisa support sebagai Basarnas.
Untuk KPH lain.
Kemudian dengan KPI itu satu divre.
Itu kita bisa mendapatkan pendapatan yang lebih besar.
Ya, seiring rencana menjadikan kayu putih sebagai tanaman produktif baru.
Perhutani akan terus memakai jasa Rustam.
Sekalipun ia berkeras menjaga rahasia.
Namun inilah bentuk kerjasama yang mereka lakukan.
Apa yang dilakukan Rustam.
Dianggap sebagai bentuk lain dari usaha menjaga hutan.
Bagusnya untuk LMDH.
Sama warga-warga saya yang di dekat dengan saya itu maunya.
Kerjasama sama Perhutani aja.
Karena kita kerjasama sama Perhutani sudah merakyat dari dulu.
Nggak ada masalah gitu.
Jadi misalnya ada keluhan dari rakyat.
Dari perhutani pun ngasih solusi, ngasih keringanan gitu. Kita.
Jadi bisa nyaman gitu.
Di tengah keterbatasan wawasan dan pendidikan.
Rustam tetap bisa memberikan kebaikan bagi hutan di pelosok Kabupaten Grobogan.
Menjadi mitra Perhutani bertahun-tahun adalah keseimbangan yang ia jaga.
Tak kalah ia juga membutuhkan hutan.
Upah sebesar Rp50.000 per hari.
Yang ia terima sebagai penjaga hutan sudah cukup baginya.
Namun, masih terselip kekhawatiran bahwa hutan yang ia jaga bertahun-tahun.
Dan sudah seperti pekarangan rumahnya sendiri.
Akan beralih kelola.
Kabar kebijakan perhutanan sosial dari pemerintah pusat.
Suatu saat bisa membuatnya hanya sebagai penonton.
Menyaksikan hutannya menjadi kebun para pendatang.